Ya, terima kasih Anda masih bersama kami di Good Morning.
Dan musim hujan ini memang sudah berlangsung lama.
Tapi tampaknya di awal bulan ini musim hujan cukup deras.
Apalagi di kawasan Jakarta dan sekitarnya.
Dan waspada di Jakarta ini sudah akan banjir lagi.
Karena menurut Badan Nasional Penanggulangan Bencana atau BNPB,
Salah satu penyebab banjir di Jakarta sebenarnya adalah faktor aktivitas manusia.
Hayo, tanya-tanya langsung dalam hati ya.
Banyak warga yang masih tinggal di bantaran sungai.
Tata ruang daerah aliran sungai yang belum terintegrasi dengan baik.
Berkurangnya resapan air serta sampah yang dihasilkan manusia ini menjadi masalah.
Masalah ini tentunya harus dihadapi oleh Gubernur DKI Jakarta yang baru.
Karena salah satu solusi dari kondisi itu adalah merelokasi warga.
Banjir terjadi hampir setiap tahun di Jakarta.
Badan Nasional Penanggulangan Bencana menyatakan ada tiga faktor penyebab banjir di Jakarta.
Yaitu faktor kondisi alam.
Yang meliputi geografi, topografi, dan geometri sungai.
Peristiwa alam yang dinamis seperti cuaca ekstrim, pasang surut air laut, dan menurunnya permukaan tanah.
Juga menjadi berpengaruh terjadinya genangan ataupun banjir.
Dan faktor terakhir yang penting adalah faktor aktivitas manusia.
Seperti masih banyaknya warga yang tinggal di bantaran sungai, berkurangnya daerah resapan air, dan sampah.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta sejak era Joko Widodo Basuki Cahayapurnama menilai.
Salah satu penyebab banjir karena lebar Sungai Ciliwung rata-rata hanya 15 sampai 20 meter.
Padahal Balai Besar Wilayah Sungai Ciliwung Cisadane menyebut lebar ideal Ciliwung adalah 35 sampai 50 meter.
Hal ini untuk menggenjot kapasitas tampung air dari 200 meter kubik per detik menjadi 570 meter kubik per detik.
Masih banyaknya hunian di bantaran kali menjadi kendala pemerintah untuk menata Ciliwung.
Balai Besar Sungai Ciliwung Cisadane mencatat sebanyak 94 hektar lahan di bantaran kali masih ditempati warga.
Udah biasa sih ya, jadi udah enjoy aja kalau ngadepin banjir gitu, nggak panik.
Karena kita alamin dari tahun 96 dulu tuh udah pertama itu banjir.
Masalahnya, bukanlah hal yang mudah merelokasi warga bantaran sungai, lantaran banyak warga menolak dipindahkan.
Pemerintah DKI Jakarta sebenarnya telah mendirikan banyak rumah susun.
Saat ini di wilayah DKI Jakarta terdapat 49 rusun, di mana 18 di antaranya adalah rusunawa sebanyak 11.712 buah.
Jauhnya lokasi Rusunawa dengan pusat keramaian dan tempat bekerja menjadi salah satu alasan mengapa banyak warga di bantaran sungai enggan direlokasi ke Rusunawa.
Selain alasan mahalnya harga sewa unit yang menjadi keberatan mereka.
Adaptasi dengan lingkungan.
Adaptasi lingkungan kan kita biasa di sini kumpul bareng-bareng saudara, tetangga. Tapi sana kan kita punya tetangga baru, ya yang kan belum tahu watak-wataknya.
Ini rumah kan mau dibawa ke mana, seharusnya kita dapat uang ongkos atau bagaimana gitu kan.
Ini nggak ada, cuman hanya dikasih rumah rusun, itu juga nyewa, bukannya buat pribadi.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan tidak menentang program relokasi yang sudah dijalankan.
Gubernur sebelumnya. Namun ia mengatakan program relokasi tersebut masih perlu dibenahi.
Masyarakat itu, selama saya berinteraksi, mereka bukan tidak mau pindah kok.
Saya tidak pernah menandatangani kontrak yang mengatakan tidak mau sekadar menggusur gitu, enggak.
Saya selalu mengatakan kita bicara tentang proses legalisasi, solusi untuk mereka.
Karena masyarakat ini menginginkan ada solusi, bukan hanya dipindahkan.
Mereka mengatakan kami nggak keberatan Bapak pindah.
Gubernur Anies Baswedan juga mengatakan banjir di Jakarta nantinya akan diselesaikan.
Lewat pengendalian air melalui sumur resapan, penampungan air melalui situ atau waduk.
Dan membenahi penyerapan di daerah hulu.
Namun siapa pun gubernurnya dan apa pun programnya.
Semua upaya menanggulangi masalah banjir di Jakarta akan sia-sia.
Jika warga Jakarta tidak memiliki kesadaran yang tinggi untuk menjaga lingkungannya.